Dalam seminggu terakhir tercatat ada dua kejadian penamparan terhadap petugas Aviation Security.
Yang menjadi perhatian publik secara luas.
Kepolisian pun dituntut untuk memproses hukum perkara ini.
Untuk menjaga wibawa proses pemeriksaan bandara dan juga pembelajaran bagi publik.
Kasus calon penumpang yang menampar petugas aviation security kembali terjadi.
Kali ini terjadi di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Seperti dikutip dari detik.com, pelaku berinisial AG yang diketahui seorang dokter militer.
Menampar petugas Aviation Security pada Jumat 7 Juli 2017 di Terminal 1A.
Penamparan terjadi saat petugas melakukan pemeriksaan badan penumpang secara manual.
Hal ini dilakukan karena lampu indikator menyala saat AG melewati walk through metal detector.
Karena kejadian itu, pelaku dan korban dibawa ke Polres Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk dimintai keterangan.
Namun setelah dilakukan pemeriksaan.
Keduanya sepakat untuk berdamai dan tidak melanjutkan proses hukum.
Sebelumnya kejadian penamparan yang cukup menghebohkan terjadi di Bandara Samratulangi, Manado, Sulawesi Utara.
Pada Rabu 5 Juli, video seorang wanita yang mengaku istri jenderal polisi.
Menampar petugas bandara viral di media sosial.
Tindakan tersebut berawal dari petugas bandara yang melakukan pemeriksaan metal detektor kepada penumpang.
Insiden berawal saat JW melewati pintu detektor menuju ruang tunggu bandara.
Dua orang petugas aviation security, Jamie dan Amelia.
Meminta JW melepaskan jam tangannya dan mengulangi pemeriksaan.
Namun JW yang mengaku sebagai istri seorang jenderal polisi tidak terima.
Dan kemudian menampar petugas bandara.
Tindakan arogan ini direkam salah seorang petugas Bandara Samratulangi Manado.
Dan diunggah ke YouTube.
Kasus ini pun akan dilanjutkan ke proses hukum.
Korban penamparan.
Elizabeth Jennifer Wehantau menyerahkan kasus penamparan dirinya kepada pihak yang berwenang.
Mengancam, tapi saya sudah serahkan ke pihak yang berwenang.
Katanya saya berlaku tidak sopan, saya sama teman saya berlaku tidak sopan.
Tapi saya bisa pastikan saya berlaku profesional waktu itu.
Kapolri Komisaris Jenderal Polisi Syafruddin memastikan bahwa pihaknya akan memproses.
Siapa pun yang melakukan pelanggaran hukum.
Kalau dia melakukan tindak pidana, kita proses. Ada himbauan.
Jangankan istrinya, jenderalnya pun diproses.
agar tidak terulang kembali apa pak
imbawan dari polri pak
Imbauan dari Polri, Pak.
Kepada keluarga. Tidak terulang kembali terhadap anggota.
Katakan tadi, jangankan istri jenderal.
Jenderalnya pun kalau melakukan tindak pidana kita proses.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memposting video insiden penamparan petugas Aviation Security di akun Twitternya.
Budi menyayangkan sikap calon penumpang pesawat terhadap petugas Aviation Security di Bandara Samratulangi Manado.
Ia meminta pelakunya untuk diproses hukum.
Kementerian Perhubungan juga memastikan bahwa langkah hukum kini tengah berjalan.
Menurut Dirjen Perhubungan Udara Agus Santoso, petugas penerbangan dilindungi oleh Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009.
Dan ia juga menyebutkan bahwa penamparan yang terjadi merupakan representasi pelecehan terhadap semua petugas penerbangan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Peristiwa penamparan terhadap petugas Aviation Security yang terjadi dua kali dalam satu minggu terakhir ini dinilai melecehkan wibawa proses pemeriksaan di bandara.
Bagaimana caranya menghentikan aksi arogansi bergaya preman di bandara ke depannya?
Kami akan membahasnya bersama Bapak Yusman Syafi'i Jamal, mantan Menteri Perhubungan Republik Indonesia.
Terima kasih Pak Yusman.
Minal aidin wal faizin juga.
Minal aidin ya, makasih.
Mas Agus Pambagio, analis kebijakan publik dari UI. Terima kasih Mas Agus atas kedatangannya pada malam hari ini.
Saya akan ke Pak Yusman dulu. Kalau kita melihat ini suatu hal yang mungkin dulu sering kita lihat, tapi belakangan ini era media sosial membuat hal-hal yang mungkin dulu atau terlihat samar-samar sekarang menjadi terblow.

kalau saya melihatnya sebenarnya menyedihkan ya

Itu sejarah mengapa bandara itu harus ada proses untuk screening, itu sebetulnya sejak tahun 30 waktu kita mulai pertama sekali ada komersial.
Pada waktu itu sampai tahun 1970 ada kecenderungan penumpangnya itu main kekerasan.
Karena itu dibuatlah para perimeter untuk menghalangi supaya kita melihat tingkah laku yang tidak bersahabat.
Jadi disaring, tapi tidak sebegitu ketat.
Habis itu tahun 70 sampai tahun 90 itu muncul suatu gejala di mana pesawat terbang itu menjadi arena politik.
Jadi ada pembajakan.
Nah, itu waktu itu El Al ya pertama sekali.
Setelah itu tahun 2001 11 September, jadi itu mengatakan bahwa ternyata pesawat terbang itu harus bisa juga digunakan untuk alat untuk terorisme.
Jadi karena itu semua aturannya itu dibuat ketat.

Dan kemudian tidak ada diskriminasi.
Diskriminasi.
Jadi semua harus dibuat perketat.
Mau petugas, mau.
Bahkan waktu dilaksanakan pertama sekali di tahun 2001 karena setelah September itu, seorang pengawal presiden selalu kan membawa senjatanya.
Dia membawa senjata dan memaksa untuk masuk ke dalam pesawat terbang.
Dan melakukan suatu tindakan juga untuk membypass itu aviation security.
Akhirnya pilotnya mengatakan, ya kalau kamu mau caranya begitu, kamu bawa aja pesawatnya sendiri.
Saya keluar tidak mau membawa pesawat sendiri.
Karena ada aturan bahwa setiap orang tidak boleh bersenjata di dalam pesawat terbang.
Dan harus dimasukkan ke dalam pilot.
Jadi tingkah laku kekerasan itu memang tidak boleh ditolerir.
Jadi karena itu.
Kita kerap melihat banyak orang-orang yang suka marah-marah juga gitu.
Karena itu ada aturannya di dalam FAA regulation dan kemudian juga di Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 serta di ketentuan dari Dirjen itu ada aturannya.
Yang mengatakan bahwa tingkah laku semacam itu harus dicegah dan harus dihindarkan.
Jadi karena itu saya sangat senang tadi Wakapolri sudah mengatakan jenderal pun kalau perlu kita tindak.
Jadi itu udah alhamdulillah, artinya suatu sinyal bahwa polisi mau tegas, kita lihat aja.
Kalau kita bicara standar procedure, Pak Yusman, kalau kita lihat ini kan sebenarnya pengalaman kita pribadi aja kalau masuk ke bandara.
Ada satu bandara yang tidak perlu copot belt gitu misalnya, ada yang harus copot gitu.
Atau perbedaan kualifikasi atau mungkin cara caranya juga berbeda beda meskipun peraturannya sama.
Ini menurut Pak Yusman sendiri seperti apa?
Kalau standar itu harus sama di seluruh bandara, maupun bandara kecil maupun bandara besar, itu harus sama.
Kalau sekarang misalnya ada toleransi di bandara kecil, itu lebih karena sebetulnya petugasnya mungkin belum dilatih.
Tapi bukan karena regulasinya, bukan peraturannya. Peraturannya itu semua bandara sama.
Mau mengangkut 5 penumpang, 10 penumpang.
Bahkan kalau kita lihat di eksekutif jet juga sekarang juga perlakuan yang sama, mirip.
Jadi bahkan kalau misalnya kita misalnya katakan saya ikut dalam pesawat terbang yang baru dibeli dari Boeing juga mengalami proses yang sama.
Oke, jadi memang peraturan sekali lagi.
Peraturan sekali sama.
Jadi siapa pun yang harus lewat harus melewati peraturan yang ada.
Mas Agus, kalau kita lihat ini apa yang terjadi dalam seminggu dua kali, Jumat kemarin juga terjadi lagi.
Sebetulnya bukan seminggu dua kali, sudah dari tahun kapan tadi Pak Iswando bilang.
Kemarin ada bintang dua loh.
Tahun lalu ada bintang 2 loh.
Sampai mukul di Cengkareng kan.
Kami juga pernah merangkum beberapa kasus-kasus.
Jadi artinya kan itu ada dua SCP, ya security-nya.
Satu kan tadi Anda bilang, kalau yang pertama memang nggak perlu copot, macam-macam.
Tapi begitu dua mau boarding, dia harus lepas.
Dulu sudah mau dihilangkan.
Yang Brussels bermasalah.
Jadi dipasang lagi itu.
Nah, jadi menurut saya itu standar pengamanan yang harus dilakukan.
Angkutan penerbangan itu adalah transportasi paling aman.
Kalau dia ikuti semua peraturannya.
Begitu satu dilewati, ketika ada persoalan yang tidak biasa, selesai itu.
Jadi saya kemarin usul pada Pak Menlu.
Udahlah Kapolri aja di.
Kayak yang kemarin kan ada Menhub yang dulu.
Jonan kan ada di setiap SCP ada itu.
Sekarang Pak Kapolri aja di situ.
Biar lebih takut penumpangnya.
Karena orang Indonesia pakai polisi diem patung aja takut.
Tapi kalau orang Indonesia itu kan.
Ya kalau kita lihat budayanya kan banyak juga yang mentang-mentang.
Mentang-mentang tapi kan.
Mentang-mentang itu kan mentang-mentang pejabat, mentang-mentang.
Dan kadang saya sering mendapati dulu anggota DPR juga tidak mau diperiksa.
Saya teriak saja dari belakang.
Anda itu udah begitu.
Untung orang-orang kayak Mas Agus berani.
Nah, sekarang persoalannya juga.
Saya tadi kemarin bilang pada Angkasa Pura, Perhubungan juga.
Coba di train lagi lah.
AFSEC ini supaya kayak satpam di perbankan kan ramah.
Selamat siang Pak, selamat pagi gitu.
Itu dia, Mas Agus.
Satu sisi yang harus ditangani.
Tapi memukul itu tidak bisa di negara lain.
Anda mukul, Anda pidana loh itu.
Masuk penjara langsung.
Ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan.
Jumat kemarin di AFSEC di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Akhirnya selesai dengan damai gitu.
Makanya hal semacam itu kan juga yang ibu-ibu itu dari di Samratulangin juga sama diselesaikan.
Harusnya enggak, begitu dia menyentuh saja.
Itu pidana langsung masuk penjara itu.
Tapi Anda melihat bahwa.
Ada problem sendiri nggak sih Mas Agus dalam bagaimana para petugas AFSEC ini?
Kan dia harus dirotasi setiap berapa?
4 jam, 6 jam saya lupa. Pak Yusuf.
Itu karena lelah.
Kan yang satu melihat di apa screen.
Lalu yang meriksa.
Itu harus bergantian rutin.
Karena itu kan emosi bisa naik kalau orang marah.
Tapi memang dia harus terus di training supaya keramahan tadi.
karena ini berhubungan dengan manusia
Dan orang Indonesia kan cuek.
Kalau dia semakin berpangkat, dia semakin bertingkah.
Itu ciri orang Indonesia.
Nah, itu ciri orang Indonesia.
Tapi kan ini masalahnya tidak hanya penumpang yang kerap seperti itu, Pak Yusman.
Tapi juga petugas juga kerap mentang-mentang.
Mentang-mentang petugas, mentang-mentang yang punya power di
Coba gini, kalau ketangkep polisi di tengah jalan, siapa pun lah.
Pasti kalau wartawan menggunakan kartu pers, lolos itu.
Tapi kalau ini keponakan, ini paman saya.
Takut juga yang.
Tapi kalau Pak Yusman sendiri melihat bahwa terlepas dari perlakuan kasar yang memang harus dihukum secara pantas gitu.
Regulasi juga sudah ada.
Tapi pelayanan para petugas Avsec ini memang juga perlu disoroti nggak, Pak Yusuf?
Kalau pelayanan kalau kita masuk ke bandara di Amerika malah lebih galak.
Mukanya pun tidak pernah senyum.
Jadi artinya maksudnya itu begini.
Yang kita hormatin itu bukan orang dan perilakunya.
Tapi yang kita hormati itu adalah dia atas nama undang-undang melaksanakan tugasnya.
Jadi dan makanya itu yang sangat-sangat mengecewakan kita adalah sekarang ini kok yang melakukan penamparan.
Pemukulan itu sebetulnya adalah orang yang juga sebetulnya mengetahui tentang undang-undang.
Setiap petugas, misalnya petugas polisi.
Kita menghormati bukan karena petugas itu dia senyum atau tidak senyum.
Tapi karena dia atas polisi itu atas nama hamba wet kan.
Dia kita hormati.
Begitu juga ini petugas APSEK.
Dia atas nama undang-undang menjalankan tugasnya.
Dan pada waktu itu teritorial dia.
Jadi karena itu sebetulnya mau pangkatnya seperti kata Pak Wakil.
Kapolri tadi adalah bahwa mau pangkatnya tinggi sekalipun itu adalah harus menghormati.
Bukan menghormatin orang itu.
Tetapi menghormati undang undang yang diwakili oleh orang tersebut.
Jadi memang tidak perlu ramah petugas AFSEC.
Tidak perlu ramah.
Karena kalau kita lihat di bandara yang katakan bandara di mana tuh Los Angeles misalnya atau.
Kalau kita masuk di situ kan dia.
Kita yang udah jiper duluan.
Kita badannya kurang makan. Nah, dia.
Mengatakan bahwa Pak, Bapak Turbin.
Dia cuma suaranya tegas, cuman dia tidak berteriak.
Tapi bukan berarti bahwa dia harus senyum terus misalnya.
Tapi maksud saya itu mengatakan bahwa si APSEC itu seperti kata Pak Agus tadi memang perlu di training.
Di training itu bukan untuk, sebetulnya yang paling penting itu adalah di training untuk memahami psikologi daripada penumpangnya.
Penumpang itu yang harus dipelajari psikologinya.
Ini orang ternyata kalau cara ngomongnya keliru, karena kita ada di istiadat ya.
Misalnya kita berhadapan dengan orang dari daerah mana.
Mungkin dia cara membicarakan nggak mau dipanggil D, pengen dipanggil bapak.
Ada yang orang mengatakan kalau dipanggil abang lebih senang.
Misalnya kayak hal semacam itu.
Jadi secara psikologis ya membuat supaya semua orang merasa nyaman ketika diperiksa.
Mas Agus, ini penting gak sih Mas Agus mengenai psikologi?
Kalau tadi kita.
training itu penting
Tapi dijawabnya lebih enak di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tadi Mas Agus dan juga Pak Yusman mengatakan bahwa sebenarnya kan budaya masyarakat Indonesia ini banyak yang mentang-mentang.
Jadi bisa seenak-enaknya.
Petugas juga biasanya suka nggak enak dan juga takut.
Mas Agus, kalau menghadapi psikologi orang Indonesia.
Meskipun peraturan sudah ada, trainnya sudah ada, menghadapi semua orang sama katanya.
Tapi kan secara psikologi kan ada yang mentang-mentang, kepangkatan, status sosial.
Ini kan hal-hal yang di luar teoritis gitu.
Paling mudah sekarang kan CCTV sudah banyak di bandara.
Ya, di CCTV aja.
Jadi begitu saya nanti saya bicara sama bandara, berani nggak begitu kelihatan.
Jadi si Avseknya sabar saja.
Pokoknya diikuti, nggak mau.
Padahal kan ada CCTV.
Nanti dilepas saja.
Tapi harus ada tindakan hukumnya.
Dipidana saja.
Kan di luar negeri itu ditempeleng nyentuh aja itu.
Sudah masuk di Amerika kita sentuh gitu.
Wah, coba kita tangan naik di atas di meja imigrasi.
Tapi kalau training-training khusus dengan kondisi sangat keindonesiaan tadi.
Yang dengan budaya mentang-mentang itu memang perlu ada training khusus atau pengetahuan lebih.
Ya adalah tambahan ilmu pedagogi namanya.
Ya, ilmu pedagogika mengajar gitu kan.
Guru juga harus tahu.
Sama, sebatas itu.
Ya, kalau orang kita pengen di wongke gitu.
Ya kita ramah tadi.
Kalau di Amerika sih dia diem aja begini.
Nggak ada, langsung diambil kita.
Taruh di ruangan.
Nah, maksud saya penegakan hukumnya harus.
Jadi jangan terus ini, maaf maaf.
Harus ada contoh sehingga orang tertarik.
Kan gak lucu itu.
Dan berkali-kali itu kan.
Kalau bicara penegakan hukum nih Mas Agus.
Tadi kan kita lihat Ibu.
JE yang kemudian ini kan.
Sudah diproses hukum tapi sudah meminta maaf.
Kita masih lihat proses hukumnya.
Kemungkinan saja akan berdamai.
Tergantung yang adu.
Kan tergantung yang ngadu kan.
Kalau kemarin yang ada di Bandara Internasional.
Yang kolonel dokter itu.
Dokter kolonel itu sudah berdamai katanya.
Ada surat tertulis tanda tangan.
Menurut Mas Agus sendiri seberapa penting sebenarnya?
Upaya hukum, penegakan hukum betul-betul untuk misalnya.
Ya kan kita kan memang bangsa yang permisif ya.
Dan cepat lupa.
Menurut saya sih.
Ini kan melanggar.
Saya sih tanya Pak Yusman.
Karena beliau waktu itu menteri.
Waktu itu kita ngurus Undang-Undang Nomor 1.
Kita kena semuanya.
Kalau enggak, buat apa kita capek capek bikin undang undang?
Pak Yusman setengah mati ke DPR bolak balik.
Kalau itu tidak dipakai.
Ya nggak usah bikin undang-undangnya.
Lepas aja kayak di hutan gitu.
Nah, karena itu dibikin.
Ya ditegakkan gitu.
Nah, ketika nanti sudah tidak cocok karena teknologi.
Ya direvisi, kan esensi dari aturan gitu.
Kebijakan harus begitu.
Kalau nggak diterapkan.
Lah buat apa kita bikin capek-capek?
Mahal itu bikinnya.
Tanya Pak Suphan berapa bikinnya dulu itu?
Itu juga lebih penting.
Pak Yusman, seberapa penting?
Kemudian penegakan hukum atas kasus kasus ini.
Kalau menurut saya sangat penting.
Karena itu begini ya.
Sebetulnya yang kita lupakan.
Bahwa tugas aviation security yang sekarang ini.
Dengan sejak peristiwa September 11 itu berubah drastis.
Mereka itu bukan memindai potensi kekerasan.
Tetapi yang mereka pindai itu.
Yang mereka screen itu adalah potensi terorisme.
Yang menggunakan pesawat terbang.
Yang saya khawatirkan adalah langkah-langkah.
Orang yang gampang menggunakan kekerasan ini.
Dapat dijadikan suatu titik lemah.
Agar teroris itu malah bisa masuk.
Karena kita ingin melunakkan.
Dan kemudian mau mengatakan permisif.
Terhadap semua tingkah laku.
Kita mau mengatakan bahwa.
Oh, semua orang Indonesia baik.
Karena itu dia tidak perlu dipindai.
Dan karena itu dia boleh masuk bebas.
Di sini akan menjadi potensi ancaman.
Jadi karena itu.
Sebetulnya kita harus malah mendukung.
Agar aviation security itu diperkuat.
Karena semakin panjang.
Kalau di Jepang kan makin panjang.
Makin teliti dia.
Karena belum tentu.
Saking canggihnya itu terorisme itu.
Dia bisa menyelinapkan seluruh benda-benda berbahaya.
Di dalam suatu hal yang bersifat biasa.
Jadi kan orang tidak mengetahui.
Apakah beliau itu yang dipindah itu adalah istri pejabat.
Ataukah dia itu seseorang pejabat?
Atau seorang yang penting.
Meskipun dia pakai seragam.
Kan mereka tidak boleh memandang itu.
Mereka semua mengatakan bahwa.
Setiap orang itu mempunyai benih.
Yang bisa dimanfaatkan oleh orang lain.
Untuk dia lolos.
Jadi misalnya di sini bertengkar.
Terus tiba-tiba yang ini lolos.
Misalnya hal semacam itu.
Dan itu terjadi ketika pertama sekali.
Justru yang terjadi misalnya.
Kita harus ingat kembali.
Pada September 11 itu adalah.
Yang berhasil mengambil alih pesawat terbang itu.
Sebetulnya sudah dipindai.
Dan dikatakan bahwa orang ini berbahaya.
Dan kemudian pada waktu itu.
Yang lolos, yang mereka hanya.
Karena membawa kotak cutter.
Sesimpel itu ya.
Ketika itu mereka mengatakan bahwa.
Tidak ada rule atau aturan.
Untuk mengatakan bahwa Qatar.
Nggak boleh dibawa masuk.
Ternyata Qatar 1 dolar.
Itulah yang menyebabkan terjadinya.
Maka sejak itu dirombak.
Maka dilakukan pemindaian.
Semua barang berbahaya.
Terus kemudian jam mengapa dibuka.
Karena ada peristiwa.
Di mana jam itu juga ternyata bisa dibuat.
Untuk disimpan misalnya pemicu.
Dan lain sebagainya. Jadi tidak ujuk-ujuk kita, Pak Bukan.
Ini semua sejarah.
Sejarah yang lama.
Dari 11, jadi 2001 tuh.
Sekarang udah hampir 16 tahun.
Jadi sebetulnya suatu evolusi.
Kalau kita dari.
Di Timur Tengah.
Kan kita nggak boleh bawa laptop.
Karena ditemukan di daerah.
Syria dan Libya.
Itu ada laboratorium.
Berupaya mempaketkan bom.
Masukkan ke dalam laptop.
Dalam iPhone yang kecil.
Karena mereka mengatakan bahwa.
Kita nggak mempunyai pengetahuan.
Maka lebih bagus dilarang.
Jadi semua dilarang.
Nah, karena itu orang marah.
Nggak ada apa-apa kok saya dilarang.
Keributan-keributan seperti ini.
Peraturan adalah peraturan.
Itu yang sebetulnya yang harus kita.
Apa yang kita harus sadarkan?
Kepada masyarakat kita.
Yang dihormatin itu bukan.
Yang kita hormatin itu adalah.
Baik benih-benih kekerasan.
Yang bisa menyelusup.
Masuk ke dalam pesawat terbang.
Jadi publik atau masyarakat.
Juga harus menurunkan egonya.
Kita jangan tempatkan ego kita.
Tapi tempatkanlah bahwa.
Kita menghormatin petugas.
Yang sedang melaksanakan.
Kalau tadi Pak Yusman.
Mas Agus juga cerita.
Sangat ketat sekali.
Di Indonesia sendiri.
Mas Agus melihat.
Misalkan dia.
Di SCP itu.
Nah, ini kadang-kadang ada yang ngobrol.
Itu juga nggak boleh.
Ada yang nyender di
Tembok itu dia harus tegas, tegas terus. Nah, saya lagi kepikiran apa iya didampingi aparat TNI.
Ya, karena ini sudah berbahaya.
Itu kan bisa di setel.
Kalau untuk kasus.
Misalnya yang ingin dapat lolos cepat.
Menurut saya nggak ada pengecualian.
Tapi di Indonesia sendiri.
Anda lihat masih banyak nggak praktek praktek pengecualian pengecualian seperti
Terutama kalau ada pengawalnya.
Nah, itu nggak boleh.
Sudah tidak boleh.
Semua harus masuk.
Apakah di situ ada apa namanya polisi militer atau apa yang semua orang takut.
Dan kita memang cenderung begitu.
Apalagi yang masih baru-baru naik pangkat.
Jadi politisi.
Nah, itu biasanya bertingkah begitu.
Beli apa mau duluan aja.
Padahal semua orang kan harusnya mengantri satu-satu.
Kadang-kadang dia selak begitu.
Nah, nyelak begitu itu juga berbahaya.
Karena kan tiba-tiba masuk.
Ya kan dicopot segala macam.
Kan ini repot amat sih.
Loh, kita ini buat keselamatan.
Memangnya teroris masuk sini?
Jawabannya selalu begitu.
Untuk.
Manusia ini di Indonesia.
Bisa masuk ke apron kok.
Lihat di Cengkareng beberapa kali.
Itu nggak boleh itu.
Kalau dari Anda, Mas Agus.
Kritik-kritik apa yang kemudian selain bagaimana masyarakat juga harus menahan diri.
Seperti kata Pak Jusman tadi.
Kritik-kritik apa yang memang sangat perlu diperbaiki oleh pihak otoritas bandara?
Untuk bisa menangani premanisme premanisme ala pejabat seperti ini.
Posisi Afsec.
Sekarang ini ada di bawah PT Angkasa Pura.
Ya, dan menurut saya itu tidak pas.
Di Belanda di atas Mas Jose.
Maksudnya itu pasukan teroris.
Singapura juga begitu.
Jadi ini dia harus diregulasi lagi.
Dia harus di bawah siapa?
Densus 88 kah?
Karena kita menghadapinya terorisme loh.
Dan sekarang dulu zaman sebelum laptop dilarang.
Laptop itu harus dihidupkan di Jerman.
Laptop harus di on kan.
Karena itu tadi.
Dipikir ada segala macam.
indonesia belum sampai sih mas agus
Udah dikeluarkan aja kan.
Karena gitar dia kan tetap nempel.
Itu harus kita keluarkan.
Kalau Anda lihat kayak misalnya.
Banyak yang kita alami harus yang di bandara ini.
Tidak perlu cepat copot sepatu.
Sepatu misalnya nggak usah copot.
Sepatu kalau kayak gitu enggak usah.
Tapi Anda lihat banyak peraturan peraturan yang.
Tidak seragam nggak?
Cuma tidak dilaksanakan.
Ya, kalau seragam.
Kan semuanya ada bannersnya di depan.
Ya, semuanya harus dilepas.
Training gitu memang enggak lah.
Kan karet ya.
Tapi meskipun itu harusnya bisa ditenteng.
Nah, jadi artinya.
Karena itu berbahaya.
Ada teman saya.
Pemimpin redaksi media terkenal.
Itu koreknya diambil, itu marah dia.
Dia telepon semua kepala bandara.
Menteri Pemuda telepon.
Padahal itu memang nggak boleh korek itu.
Korek kan harganya murah.
Tokai atau apa itu.
Jadi hal hal semacam ini.
Itu kelas begitu.
Gimana yang kelas masyarakat?
Jadi sekali lagi.
Dan posisi.
Menurut saya itu harus dilihat lagi.
Karena sekarang dia adalah pegawai PT Angkasa Pura 1 dan 2.
Harus lebih keras dan galak lagi tadi ya.
pak yusman terakhir dari anda
Apa pesan bagi masyarakat?
Orang-orang yang tadi kata Mas Agus.
Baru punya pangkat terus.
Betul-betul di bandara butuh.
Security yang ketat sekali.
Untuk menjaga keamanan kita semua.
Meskipun waktunya yang ditempuh harus lebih lama gitu.
Ya, kalau itu saya kira.
Kalau pejabat itu sebetulnya kan.
Gampanglah diedukasi.
Kan kalau kita mengasih tahu bahwa ini harus memberikan contoh.
Pastilah beliau.
Dulu Pak Menteri dulu ini kan ikut.
Ikut, saya terpaksa.
Diperiksa. Pak Yusman.
Nah, kalau usulan dari Pak Agus yang menarik itu sebetulnya memang.
Kalau di Amerika itu kan ditempatkan di bawah Homeland Security.
Mungkin ini bisa ditarik di bawah Kemenhub.
Jadi supaya bisa buat di seragam.
Nanti dari Kemenhub itu baru di.
Dia misalnya bagaimana.
Densus 88 ikut campur.
Atau ikut serta dan lain sebagainya.
Supaya dibuat bahwa.
Apsek itu tidak sekedar memeriksa.
Tetapi sebetulnya memeriksa potensi ancaman.
Baik ancaman kriminalitas.
Maupun ancaman kekerasan.
Maupun ancaman yang lebih.
Gawat lagi, yaitu ancaman terhadap terorisme.
Menghindarkan ancaman itu.
Termasuk ancaman aksi-aksi premanisme.
nah termasuk ini
Sebetulnya kalau ada orang melakukan begini.
Kan adalah indikator.
Bahwa orang itu mempunyai tingkah laku yang sukar di manage.
Kalau dia masuk ke dalam pesawat terbang.
Kan nggak benar.
Jadi itu yang sebetulnya perlu dibangun.
Pesawat terbang itu kan kapsul.
Di mana kita tingkah lakunya harus terjaga dan rapi.
Peraturan juga harus ditegakkan.
Bandara juga harus lebih ketat lagi.
Tapi juga masyarakat juga harus mengerti lah ya.
Memang ini masalah security untuk keamanan kita.
Jadi kita menghormatin.
Sebetulnya aparat yang menjalankan undang-undang.
Meskipun kritik juga masih banyak harus diimprove tadi ya.
Nggak harus ramah kayak pegawai bank atau pegawai pajak gitu.
pak yusman ya

terima kasih pak yusman
terima kasih pak yusman
Atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Usai jeda berikut.